Sekolah Menengah Kejuruan Muhammadiyah 3 Weleri Kendal, Jawa Tengah terpilih sebagai sekolah formal pertama dengan konsep Tech Institute.
Kira-kira seperti apa kurikulum yang diterapkan dan materi pelatihan di kelas ini?
Nah, informasi lengkap dari Gria Putri ini sekaligus mengakhiri perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa berita-berita kami juga Anda dapat saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi and Gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri dan jangan pernah berhenti berinovasi.
Ada yang berbeda dari SMK Muhammadiyah 3 Weleri Kendal, Jawa Tengah.
Sebelumnya materi yang mereka pelajari terbatas pada televisi.
Kini mereka memiliki 4 laboratorium yang dilengkapi produk elektronik terbaru untuk praktik langsung para siswa.
Mulai dari
Hingga perkakas rumah tangga seperti kulkas dan mesin cuci.
Seperti yang dilakukan Ari saat ini yang antusias mengotak-atik pendingin ruangan.
Karena kalau kita sudah tahu dasarnya AC, pasti kita bisa juga tahu dasarnya kulkas.
Berbeda dengan Gita yang lebih menyukai membongkar ponsel.
Perkembangan teknologi telepon pintar.
Yang amat pesat membuat tenaga ahli teknisi ponsel kini semakin dicari.
Ketelitian tinggi jadi tantangannya.
Saat ini Gita juga tengah menjalani magang di service center agar menguasai teknik reparasi handphone.
Software HP itu langsung bisa dipraktekin di tempat magang.
Kita disuruh sama teknisinya untuk bongkar HP.
Terus setelah itu untuk software, kita newfare juga bisa.
Tech Institute adalah program kolaborasi pertama institusi pendidikan formal dengan perusahaan elektronik besar asal Korea.
Para siswa mendapatkan kurikulum yang dirancang fleksibel sesuai kebutuhan industri.
Mulai dari reparasi hingga perakitan berbagai produk elektronik.
Tak cuma itu.
Para guru mendapatkan pelatihan berkala termasuk ketika ada produk baru.
Ini sinkronisasinya seperti apa, Pak?
Sebelum dan sesudah ada STI ini?
Untuk sinkronisasi, kita tambahkan materi-materi yang berkaitan dengan home appliances.
Pada masing-masing kurikulum yang sudah ada.
Dengan menambahkan di kompetensi dasar serta menambah indikator yang ada di kurikulum sebelumnya.
Jadi tidak mengganggu, tapi justru.

Sudah waktunya stigma lulusan sekolah kejuruan hanya bisa jadi tukang servis harus dipatahkan.
Keselarasan antara kurikulum dan kebutuhan industri diharapkan bisa menghasilkan lulusan yang siap bersaing di dunia kerja.
Gria Putri, Kendal, Jawa Tengah.